Mau ngapain lu?
Lu yang nyolong mixer teman gua.
Hei, jangan lari lo.

Katanya mau makan di warung Pomumun, cuy.
Bukan, tadi pas saya mau ke warung Pomumun, saya malah ketemu sama Kang Amin.
Saya nggak tega lihat Kang Amin jalan. Terus saya bonceng aja.
Cerita lu gak penting.

Kamu mah tega, Pur. Masa semuanya dibilang gak penting?
Penting ya, John.
Yang beli es dawet aku baru dibilang penting, cuy.
Siapakah di antara kalian berdua yang mau mengantarkan ke istana saya?
Kamu aja, Pur.
Gak usah lu bilang juga emang ini giliran gue. Update status. Dan akhirnya tukang ojek cupu.
Kalau dia ngojeknya semangat, biar dia bisa cepat mengganti barangnya yang hilang diambil maling.
Terima kasih, Mas Pur.
Jangan lupa ya.
Apalagi Baspur saudaraku, kan saya udah bayar.
Jangan lupa kunci pintu biar gak dimasukin maling.
Eh, tunggu dulu, Bu.
Bapak punya berita.
Berita apa, Pak?
Bang Ojak kemalingan.
Ibu sudah tahu.
Ibu sudah tahu kok nggak bilang-bilang bapak?
Bapak kan baru pulang.
Kan bisa telepon.
Lu yang nyolong mixer teman gua.
Hei, jangan lari lo.
Pur.
nick ga di sini kan
Buruan. Ayo Tis, bantuin.
Bantuin.
Tis, kita harus mencar.
Lu kesono, gue kesono.
Bang, tukang ojeknya pada ke mana?
Lagi pada ngejar maling.
Nah, biar nggak kaget, enaknya.
Belum nawarin es dawet, udah bilang gak mau aja.
Lihat maling yang dikejar ojak nggak?
Dari tadi beta seng lia maling.
Abang Pur tunggu, beta ikut.
Mot, bantuin saya ngejar maling yuk.
Aduh, perut saya, Kang, mules.
Mendingan kita ke pangkalan aja ya.
Aja.
Lu jangan main hakim sendiri ya.
Orang kayak gini harus bawa ke ansip.
Benar kata si Dedi.
Biar diurus ansip.
Terus dibawa ke polisi.
bawa ke tempat ini
Mak udah hitung hitung.
Kalau pesanannya rame, kita bakal untung.
Mixernya kan belum ada, jadi belum lancar.
Kan gue duluan yang nawarin.
Tapi kan bukan berarti kamu yang narik atuh, Pur.
Ah, lu Matis.
Tuh, ambil aja tuh.
Udah sono ambil bunga malu no. Udah lewat bunga.
Masya Allah, Pur.